Tim hukum TKN Prabowo Gibran, Hotman Paris Hutapea protes saat pertanyaannya tak dijawab ahli.
Hotman bertanya soal hubungannya Jokowi yang melanggar undang-undang tentang korupsi dan APBN.
Dengan putusan MK terkait dengan PSU.
Antoni merasa jawaban yang diberikan sudah cukup.
Dan Ketua MK Suhartoyo pun meminta Hotman tidak terlalu bersemangat.
Saya agak bingung, ini ahli, ahli hukum atau ahli ekonomi.
Karena tadi pendapatnya itu sudah melebihi ahli hukum.
Pertanyaan saya, sekiranya pun benar tuduhan Anda Jokowi melakukan tindak pidana korupsi.
Jokowi melakukan pelanggaran undang-undang APBN.
Jokowi melanggar tidak minta persetujuan dari DPR. Pertanyaannya,
Dan oleh karena itulah pemohon mengatakan.
Pertanyaannya, apakah MK, Majelis Mahkamah Konstitusi,
Berwenang dalam putusannya menyatakan oleh karena Jokowi melanggar undang-undang korupsi.
Melanggar undang-undang APBN, melanggar undang-undang bansos.
Maka pemilu harus dibatalkan dan diulang. Sementara.